Tempat di Bekasi dan juga di Tangerang yang diduga terdapat barang bukti untuk kasus suap perizinan proyek Meikarta.
Sementara dari hasil penggeledahan di rumah James Riady dan apartemen Trivium Teras.
KPK menyita sejumlah dokumen terkait perizinan proyek Meikarta oleh Lippo Group ke Pemkab Bekasi.
Catatan keuangan, dan barang bukti elektronik seperti komputer.
Sebanyak 12 tempat yang digeledah KPK antara lain rumah Bupati Bekasi.
Kantor beberapa dinas Pemkab Bekasi hingga rumah CEO Lippo Group.
Dari rumah Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin, KPK menyita sejumlah uang dalam pecahan rupiah dan yuan.
Senilai lebih dari 100 juta rupiah.
Kemudian ada uang dalam bentuk rupiah dan yuan yang kemarin kami temukan di rumah pribadi Bupati.
Dengan nilai sekitar 100 jutaan rupiah kalau dikonversi.
Ada sejumlah dokumen yang disita dari 12 lokasi tersebut.
Jadi secara umum ada dari kantor, ada dari rumah tentu saja.
Itu berbeda-beda yang disita.
Sementara itu, KPK juga menggeledah rumah CEO Lippo Group James Riady dan apartemen Trivium Teras.
Penggeledahan berlangsung sejak Rabu malam hingga Kamis pagi.
KPK menyita sejumlah dokumen terkait perizinan pembangunan Meikarta oleh Lippo Group ke Pemkab Bekasi.
Catatan keuangan, dan barang bukti elektronik seperti komputer.
Terkait kasus ini, penyidik KPK juga menggeledah kantor Dinas Lingkungan Hidup dan
Dinas Pemadam Kebakaran dan Kantor Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Kabupaten Bekasi.